Kita ke informasi selanjutnya, ada sedikitnya 31 titik penyekatan serta 17 checkpoint di setiap perbatasan kabupaten dan kota.
Di mana ribuan personel gabungan dikerahkan selama larangan mudik diberlakukan.
Petugas disiagakan untuk mencegah adanya potensi kelalaian selama pelarangan mudik diberlakukan pada 6 hingga 17 Mei mendatang.
Kepala Polda Metro Jaya Fadil Imran mengungkapkan.
Petugas gabungan akan memeriksa dokumen pengendara di setiap checkpoint yang ada di perbatasan.
Seperti halnya SIKM dan juga jumlah penumpang kendaraan.
Sementara itu, penyekatan akan dilakukan di perbatasan DKI dan aglomerasi Jabodetabek.
Hingga saat ini lebih dari 700 kendaraan diarahkan untuk memutar balik karena pengendara tidak memenuhi persyaratan.
Jumlah personil lalu lintas saja sekitar.
Lalu lintas tok itu yang tugasnya hanya nyegat, ngatur, meriksa.
Belum lagi.
Anggota yang lain seperti Sabara, anggota TNI, dari Pomdam, dari Dishub, dari Satpol PP, dari Kesehatan.
Nah, di sana kan ada posko.
Ada posko yang kalau misalnya penumpang ada, kemudian dibawa ke posko kesehatan dilakukan swab test.
Itu tenaga pendukung atau personil pendukung seperti misalnya titik sekat di Cikarang Barat.
Anggota polisinya aja 200.
Ditambah dengan tenaga pendukung sekitar 300.
Dalam tiga plug yang bergantian.